Anggota DPRD Provinsi DKI Jakarta, Komisi A, Dhani Anwar meninggal dunia di Rumah Sakit Angkatan Laut Mintohardjo, Jakarta Pusat pada Senin pagi.
Menurut Ketua DPRD DKI Jakarta Prasetyo Edi Marsudi, Dhani Anwar meninggal karena positif COVID-19.
Namun fraksi PKS membantah informasi tersebut.
Suasana duka nampak di kediaman Dhani Anwar.
Seorang anggota DPRD DKI Komisi A dari fraksi PKS di Jalan Kebon Pala 1, Tanah Abang, Jakarta Pusat, Senin siang.
Dhani meninggal dunia sekitar pukul 8 pagi di Rumah Sakit Alminto Harjo, Bendungan Hilir, Jakarta Pusat.
Selain bendera kuning, sejumlah karangan bunga duka cita juga mulai berdatangan di rumah duka.
Keluarga dan kerabat masih menanti kedatangan jenazah yang akan dibawa dari rumah sakit.
Bukan isu ya, tapi dinyatakan meninggal karena COVID ya, juga ada beberapa.
Beberapa penyakit yang membawai badan dia, pembawaan dia ada mungkin ada gulanya, ada mungkin ada jantung.
Nah, itu ya, saya juga turut berduka cita ya kepada sahabat saya dan rekan saya, salah satu fraksi di PKS.
Humas fraksi PKS DPRD DKI Jakarta, Zakaria Maulana Arif membantah informasi tersebut.
Menurut Zakaria, Dhani memiliki
Riwayat penyakit diabetes sejak lama.
Akhir belakangan agak lemes karena aktivitasnya juga cukup banyak ya di DPRD.
Terus kemudian sampai sekarang kami pun belum mendapatkan kabar dari pihak rumah sakit bahwa beliau positif.
Jadi masih sampai sekarang masih belum benar itu infonya.
Sementara itu, penutupan gedung DPRD DKI Jakarta diperpanjang hingga 9 Agustus mendatang.
Selama masa penutupan, semua staf dan anggota dewan akan diwajibkan mengikuti rapid test.
Rizky Ikhtiar Yahya.